Pak Surya Paloh kan bilang ada kode-kodenya. Ya ini ya kodenya kan harus kita tangkap dulu.
Kode ini untuk apa? Untuk kepentingan bangsa dan negara, untuk kode elektoral, untuk kode capres-cawapres.
Kan Nasdem sudah punya capres. Dan ini capresnya berbeda dengan PDI Perjuangan.
Karena pidato Ibu Mega kan capres PDI Perjuangan dari kader.
Capres yang berprestasi, bukan capres yang pintar berpoles diri, kan beda.
Nah, kode-kodenya ini kami tangkap dulu.